Desa Stanggor, Kecamatan Praya, Kabupaten Lombok Tengah.
Diproyeksikan akan menjadi penopang kawasan wisata Mandalika.
Desa Stanggor dikenal dengan kebudayaan tenun tradisional.
Dan atraksi gendang belek.
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Eko Putro Sanjoyo hari Kamis mengunjungi desa Stanggor.
Kecamatan Praya, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Kedatangan rombongan disambut atraksi budaya Gendang Belek.
Yang dimainkan oleh anak-anak warga desa setempat.
Anak-anak menabuh gendang diiringi dengan tarian yang atraktif.
Biasanya tarian dan tabuhan gendang belek dibawakan oleh kaum laki-laki.
Yang sudah dewasa.
Rombongan menteri lalu disambut Bupati Kabupaten Lombok Tengah.
Dengan pengalungan songket dan pemasangan sabuk kepala.
Hasil tenunan warga setempat.
Menteri dan rombongan kemudian menyaksikan dari dekat.
Proses penenunan dan membuat kain songket khas Lombok.
Yang masih dilakukan dengan cara-cara tradisional.
Menteri Eko Putro Sanjoyo juga melakukan dialog.
Dengan perwakilan 127 desa, BUMDes, dan kelompok sadar wisata.
Lombok ini kan terutama di Mandalika itu kan.
Dijadikan salah satu destinasi.
Wisata 10 Bali baru lah katakanlah gitu ya.
Nah, tentunya dana desa ini saya harapkan bisa dipakai untuk menunjang pariwisata.
Di sekitar Mandalika dan Lombok ini.
Sementara Bupati Lombok Tengah menyatakan bahwa seluruh desa di wilayah Lombok Tengah.
Terus digerakkan untuk mengangkat potensi desa masing-masing.
Mandalika khususnya menjadi pemicu, tentu bagaimana di sekitar Mandalika.
Tidak hanya Lombok Tengah, bahkan Pulau Lombok NTB.
Itu harus kita tata juga ya.
Menteri dan rombongan kemudian melakukan kunjungan ke kawasan wisata Mandalika.
Untuk melihat proses pembangunan sirkuit MotoGP Lombok.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.